Baik, selanjutnya kita akan pantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat di pasar spot untuk perdagangan kita pagi hari ini.
Ada empat data penting hari ini yang akan dirilis oleh Badan Pusat Statistik, mulai dari indeks harga konsumen, perkembangan harga perdagangan besar Maret 2020.
Perkembangan nilai tukar petani dan harga produsen gabah Maret, serta pariwisata dan transportasi nasional.
Ini menjadi indikator yang diharapkan mampu mengerek nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Sementara dari Amerika sendiri, sampai nanti malam pasar masih akan menantikan bagaimana rilis data inflasi di negeri Paman Sam.
Setelah banyak analis menemukan adanya tanda-tanda munculnya resesi di Amerika Serikat.
Situasi ini sempat membuat rupiah melemah terhadap dolar.
Data penting hari ini juga akan menentukan arah kebijakan yang akan diambil oleh Bank Indonesia ke depannya.
Lalu bagaimana dengan posisi indeks harga saham gabungan di sesi pertama hari ini?
Tepatnya pada pukul 9.17 setelah menyentuh level tertinggi all time high-nya.
Memasuki kuartal 2.
IHSG masih diuntungkan ya dengan kestabilan ekonomi dalam negeri dan naiknya harga komoditas.
Fundamental ekonomi yang kuat saat ini membuat derasnya aliran modal masuk ke pasar domestik.
Aksi borong saham investor asing terjadi dan IHSG membukukan penutupan positif.
Hingga menyentuh rekor baru pada perdagangan Kamis lalu dan berlanjut pada hari ini.
Di tengah pasar saham Asia yang justru masih terkoreksi.
Dari eksternal, tekanan terhadap minyak dunia mendorong bursa saham Wall Street bergerak.

Presiden Joe Biden mengatakan akan mengeluarkan cadangan minyak darurat Amerika.
Akibat skeptis terhadap Rusia yang menyatakan akan melakukan deeskalasi serangannya di Ukraina.
Kita pantau selanjutnya bagaimana penutupan bursa saham di Asia Pasifik.
Nah, ini dia kita lihat semuanya berbeda jauh dengan IHSG.
Pasar saham domestik kita yang ada di zona positif semuanya kompak memerah ya.
Bagaimana dengan bursa di zona kawasan Eropa?
Setelah Jerman, Prancis teriak karena adanya keterbatasan pasokan berbagai komoditas.
Semuanya kompak melemah begitu, ada skeptis antara perjanjian damai atau perjanjian gencatan senjata di Rusia dan juga Ukraina.
Begitu saat ini Eropa mengalami krisis pasokan untuk minyak karena Eropa banyak memasok minyak dari Rusia.
Gitu. Dan juga komoditas karena Rusia dan Ukraina ini dua-duanya adalah sumber pasokan komoditas agribisnis.
Bagi Eropa, terutama Jerman, Perancis, Inggris.
Kita lihat selanjutnya bagaimana dengan bursa saham acuan di Amerika Serikat, Wall Street menutup kinerja perdagangannya pada hari Kamis kemarin.
tidak lain tidak bukan karena ini
Tadi yang sudah kita bahas terkait dengan tanda-tanda resesi di Amerika Serikat yang mulai terlihat oleh investor.
Dan bagaimana pasar masih wait and see karena nanti malam Bank Sentral Amerika Serikat The Fed.
Akan mengeluarkan berbagai data ekonomi yang akan nanti menunjukkan bagaimana arah pertumbuhan pemulihan ekonomi di sana.